Oleh-oleh khas Jakarta apa ya?
Ah, kerak telur.
Mot, tadinya juga saya mikir itu.
Tapi nggak jadi beli.
Kenapa? Takut basi?
Bukan, takut habis dimakan pas lagi di jalan.
Saya juga gak ke mana-mana, Mak.
Ah, lu bukannya emang orang sini?
Ibu kok lama banget?
Iya, tadi ada sale obrolan makeup di pasar.
Obrolan itu loh, Pak, kosmetik.
Tapi Ibu ndak beli kan?
Tenang aja, Pak.
Ibu ndak beli kok.
Tapi ibu kredit, Pak.
Dibayarnya tiap bulan.
Nih lihat, Pak.
Tuh. Kan Pak?
Eleh eleh Neng Alia.
Ulu ulu ke mana ya, Neng?
Perginya ke mana, Neng?
Gak tahu, nggak bilang.
Bilangnya ke mana?
Gak bilang mau perginya ke mana.
Uluh uluh, ya udah tuh gak apa-apa.
Pak Odi pulang lagi.
Dari mana aja lu, Di, baru nongol?
Saya tadi ke rumah Pak Hajinya nggak ada.
Ya kagak ada, orangnya ada di sini.
Saya tadi baru beres beres rumah sama si Entis.
Jadi, jangan lupa pakai jaket deh.
Buat apaan, Ji?
Buat di jalan.
Lu kagak takut kedinginan?
Dari sini naik motor ke Sukabumi kan jauh, di.
Lulu Pak Haji, siapa yang mau pakai motor atuh ah.
Ya enggak, Pak Haji, saya mau naik bis.
Motornya naikin bis.
Siapa yang mau naik motor?
Saya mah mau naik bis, dah nggak bawa motor atuh.
Waduh, pada mau pergi kayaknya nih.
Mau pergi ke mana, Ndro?
Mau belanja bajunya si Bagas.
Lah kenapa jadi minta maaf ke gua?
Saya kan mau pada belanja nih.
Oh, lu jadi nyuruh gua pulang.
Ulu ulu, ternyata Neng Alia teh udah besar ya.
Iya, gue bingung ngasih taunya gimana.
Pan gua udah bilang, kasih tahu aja yang sebenarnya.
Sebenarnya gimana atuh, Beh?
Ya yang sebenarnya bilang aja.
Bapaknya si Alia masih di Singapura.
Kagak bisa balik lebaran ini.
Kalau dia ngerti.
Kalau belum gimana?
Saya juga bingung atau mesti gimana.
Apalagi saya, udah lupa gimana cara menghadapi anak kecil.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, Haji. Iya. Nah. Aman.
Din. Lo, Man. Iya, Det. Masuk dah.
Ya, ini juga udah hati-hati.
10 biji doang.
Iya, Mak. Emangnya kenapa?
Ya, emak gak bilang beli berapa.
Lo beli lagi deh, Jak. Ya.
Dua benda lagi aja.
Sono beli, ngapain diem aja lo?

Alhamdulillah dapet.
Kan gue orang asli sini, Kang.
Lebaran ntar lu pulang kagak, Sur, ke kampung?
Anu, kemarin kan udah pulang kampung, Mak.
Sekarang Lebaran di sini aja.
Mendingan kayak gitu.
Apalagi Bang Deddy.
Bayarnya harus dobel.
Tiket udah beli.
Tinggal oleh-olehnya, Mot.
Yang belum beli.
Tisna mau beli oleh-oleh apa?
Oleh-oleh khas Jakarta apa ya?
Tadinya juga saya mikir itu.
Tapi nggak jadi beli.
Takut habis dimakan pas lagi di jalan.
Saya juga gak ke mana-mana, Mak.
Ah, lu bukannya emang orang sini?
saya buat semuanya